Di tengah antrean kendaraan yang mengular di jalur Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Selasa,
Adu mulut terjadi antara polisi dan sejumlah pengendara.
Percekcokan ini menarik perhatian warga setempat.
Adu mulut bermula saat empat pengendara mobil mencoba menerobos jalur satu arah atau one way yang diberlakukan petugas kepolisian.
Melihat tindakan para pengemudi, polisi kemudian menghentikan laju kendaraan.
Suasana memanas saat para pengemudi menolak permintaan petugas agar memutar arah.
Ketegangan mereda saat keempat pengendara mobil kemudian diarahkan ke jalur alternatif. Tidak bisa karena lagi satu arah. Nah, kita arahkan kalau mau Bapak lewat masuk alternatif. Tapi orangnya tidak mau, malah pengen nunggu di sini. Sedangkan di sini kan steril untuk orang yang menunggu ke arah puncak itu aja sih.
Lalu lintas menuju puncak macet parah sejak Selasa pagi.
Pada umumnya, kendaraan wisata.
Dari arah Jakarta mendominasi. Pingsan, wong pingsan.
Seorang pengemudi minibus asal Nganjuk, Jawa Timur meninggal saat melakukan perjalanan pulang dari Kota Ngawi.
Minibus yang mengangkut 8 orang ini sempat terperosok ke kebun jati di tepi jalan raya.
Penumpang yang panik berusaha membawa pengemudi ke rumah sakit, tetapi nyawanya tidak tertolong.
Panikan penumpang minibus terjadi saat mengemudi tiba-tiba tak sadarkan diri saat berkendara.
Sebagian penumpang yang mayoritas anak.
Anak juga menangis histeris.
Saat berkendara dari arah Ngawi menuju Nganjuk,
Sang pengemudi Budi Laksono tiba-tiba mengeluh sakit.
Di tengah usaha untuk menepi, laju mobil malah tidak terkendali.
Korban yang tidak sadarkan diri segera dievakuasi ke rumah sakit, namun nyawanya tidak tertolong.
Dari kita posisi mobil itu datangnya.
Mau minggir karena suami.
Memang suami kan punya riwayat sakit jantung.
Ya harus giring harusnya, tapi nggak mau karena belum siap.
Ngeten.
Korban tewas kini masih berada di Rumah Sakit Widodo Ngawi beserta para penumpang yang terdiri atas 6 anak-anak dan istri korban.
Sementara itu, minibus dievakuasi dari lokasi kejadian ke pos Laka Lantas Polres Ngawi.
Tim Liputan CNN Indonesia.